Sementara itu banjir merendam ratusan rumah di kawasan pemukiman Bina Warga Pancoran.
Dan kawasan Masjid Al-Makmur Pejaten, Jakarta Selatan, Senin pagi.
Meski ketinggian banjir ada yang mencapai 4 meter.
Warga tetap memilih bertahan di rumah mereka.
Hujan deras sejak Minggu malam yang terjadi di wilayah Bogor, Jawa Barat.
Membuat Ciliwung meluap.
Ratusan rumah warga di 3 RW 01, 03, dan 07 Bina Warga Rawajati, Jakarta Selatan.
Terendam banjir Senin pagi.
Banjir dengan ketinggian bervariasi hingga 2 meter ini adalah akibat luapan Kali Ciliwung.
Menurut warga setempat, tidak ada yang diungsikan karena sebagian warganya sudah terkena gusuran.
Pemandangan serupa juga terlihat di kawasan permukiman Masjid Al-Makmur, Pejaten Timur, Jakarta Selatan.
Ratusan rumah di 4 RT dan 2 RW terendam banjir yang diduga kiriman dari Katulampa, Bogor.
Ketinggian air bervariasi 1 meter hingga 4 meter.
Warga memilih untuk bertahan di rumah mereka walaupun ketinggian air masih berpotensi meningkat.
Sejak jam 12 malam.
Banjir di lokasi ini kiriman air dari Bogor atau karena hujan, Mbak?
Dari Bogor sini karena nggak hujan hari ini.
dua belas ada informasi sejagat dua
Dua, ada yang 3 meter, yang paling bawah 3 meter sampai 4 meter ya.
Yang di sini sekitar 1,5 meter, 1 meter, 2 meteran lah yang atas.
Warga berharap adanya perhatian ekstra dari pemerintah untuk segera menormalisasi Kali Ciliwung.
Sementara ini, pemerintah Jakarta mengimbau warga di bantaran Kali Ciliwung untuk waspada akan adanya banjir susulan.
Karena hujan deras masih akan mengguyur kawasan Bogor dan Jakarta.
Dalam beberapa hari ke depan.
Badru Zamal, Jakarta.